Ranah politik, Saudara. PDI Perjuangan tidak akan mengundang Presiden Joko Widodo ke Rakernas kelima akhir Mei ini.
Rakernas akan menentukan sikap politik partai pasca Pilpres.
Ketua DPP PDI Perjuangan Jarod Saiful Hidayat menyebut Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin tidak diundang ke Rakernas Partai.
Karena agenda itu untuk internal PDI Perjuangan.
Seolah menyindir, Jarod lalu bilang selain itu Jokowi sibuk dan menyibukkan diri.
Menurut Jarod, selain merumuskan sikap politik PDI Perjuangan pasca Pilpres, akan ada banyak kejutan di Rakernas.
Tentang bagaimana ketegasan dari sikap politik PDI Perjuangan, sebaiknya ditunggu saja. Ya, ditunggu saja.
Kejutan-kejutan apa saja yang nanti akan muncul di Rakernas, ditunggu saja.
Tapi yang jelas, presiden dan wakil presiden tidak diundang.
Kenapa? Karena beliau sudah sangat sibuk dan menyibukkan diri.
Dan Pak Komar pasti tidak setuju.
Jadi ini hanya untuk internal PDI Perjuangan.
Istana merespon sikap PDI Perjuangan yang tidak mengundang Presiden.
Joko Widodo ke agenda Rakernas.
Tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin menyatakan.
Itu adalah kewenangan internal partai.
Para mahasiswa dengan kemurnian idealismenya.
Itu juga ditanya, kan tergantung nanti.
Kalau PDIP punya kewenangan karena itu internal organisasi partai ya.
Jadi pasti kami tidak ikut menjelaskan dan memberikan.
Jadi kalau ada yang menyinggung tentang presiden menyibukkan diri.
Namanya presiden bagaimana tidak sabrek-abrek jadwalnya.
Ya, jangan menyebar berita bohong lagi.
Sudah ada presiden yang baru, tinggal dilantik.